Ribuan ekor kepiting dan rajungan berhasil digagalkan petugas gabungan Balai Karantina Banjarmasin. Ya.
Ribuan ekor kepiting ditemukan di sejumlah perusahaan ekspedisi di kawasan Terminal Kargo Bandara Syamsudin Noor Banjarmasin.
Ribuan ekor kepiting dan rajungan yang diselundupkan ini seharusnya tidak boleh diperjualbelikan karena ukurannya masih di bawah standar dan dalam kondisi bertelur.